Jujur sama dia.
Tapi sebelumnya kamu harus jujur dulu sama diri kamu.
Tidak gampang, Ceng, untuk bisa jujur pada diri sendiri.
Mana lagi aplikasi yang canggih-canggih.
Sekarang terserah papi teh maunya bagaimana.
Mami udah capek.
Mami teh cuma mau hidup tenang, Pi.
Papi juga mau hidup tenang, Mi.
Kalau sayang teh kenapa papi godain semua perempuan?
Papi cuma bercanda, Mi, bercanda.
Bercanda karena memang merekanya yang nggak mau.
Suatu saatnya papi pasti ketemu sama yang mau.
Masalah waktu, Pi.
Dan waktu itu teh pasti akan datang.
Karena papi mencobanya setiap hari.
Suatu hari nanti papi pasti akan pergi.
Jangan papi pikir mami mau dimadu.
Nih, Mami, Papi juga gak mau doain Mami.
Papi gak mau tinggalin mami nih.
Papi selalu mencari jalan buat ninggalin Mami.
Mami memang gak cukup cantik buat papi.
Sok kalau papi mau cari perempuan lain seperti yang papi suka.
Mami mah udah capek.
Capek.
Mami teh kenapa sih, Mami?
Lebih baik sekarang teh papi pergi.
Jangan sentuh, Pi.
Papi lebih baik pergi. Mami butuh.
Papi sayang sama Mami. Kayaknya Aceng ada masalah sama EM ya, Kang Dadang.
Pantesan saya nggak pernah lihat Aceng jalan atau di rumah berdua sama Em.
Kenapa masalahnya ya, Kang?
Kan baru ketemu, masa udah ada masalah?
Masalah keluarga, Doi.
Keluarganya siapa, Kang?
Keluarga EM apa keluarganya Aceng?
Untung EM pulang. Kalau enggak, dia nggak akan tahu kalau keluarganya itu ada masalah, Kang.
Em itu punya masalah apa ya?
Kan Mak Suha udah gak punya suami, udah meninggal suaminya.
Ya itu dia, Doi.
Saya juga bingung tuh.
Emang begitu ya perempuannya, Kang Dadang ya?
Meskipun udah gak punya suami, tapi punya masalah juga.
Iya, apa tuh?
Ini bukan, maksudnya teh alamat rumah, bukan alamat warung.
Kang, kalau misalnya ada yang pengen saya laporin, lapornya ke siapa?
Oh, ke saya juga bisa, Ce.
Kalau misalnya Kang Sobri nggak ada.
Kalau saya nggak ada, bisa langsung ke Pak Mulyadi. Beliau teh atasan saya.
Sebentar biar saya catat.
ya di sini
bang terima kasih ya kang
sudah saya pulang aja

Iya, pasti mereka punya cerita yang sama.
Kalau ngobrol sama anak cucu, kan zamannya udah beda.
Gak ada yang tertarik dengerin.
Iya, kalau ada sirine, kita ngumpet, lari ke pinggir hutan.
Kadang-kadang masih terbawa mimpi suara sirenenya jam malam, dapur umum.
Sekarang beda, dulu laki-laki ke sawah, yang perempuan nganter makanan.
Sekarang wanitanya kerja, suaminya di rumah.
Dulu kamu kerja apa?
Nggak kerja, cuma bantu suami di sawah.
Aku pernah kerja di Arab.
Iya, nggak malu jadi TKW.
Kenapa harus malu?
Mi, denger dulu, denger papi dulu, denger papi dulu, Mi.
Tolong denger papi dulu.
Papi tuh gak pernah selingkuh.

Mana ada orang yang selingkuh ngaku.
Mams, sekarang kita ngapain lagi di sini?
Kan lagi nunggu data, ini mau berangkat jadi TKW juga.
Ih, tapi Mams, Mams kok hebat banget ya.
Cepet banget gitu kalau ngerekrut orang buat berangkat kerja jadi TKW.
Aku kemarin waktu nemenin cucu. Aduh, susah banget, Mams.
Untuk membuat orang bisa percaya sama kita, kita itu harus bisa dipercaya.
Supaya kita bisa dipercaya, kita itu harus jujur tuh.
Kalau itu mah aku juga tahu.
Orang itu percaya sama kita bukan dari apa yang kita ucapkan.
Jujur itu bisa dilihat dari tatapan mata.
Dan bisa didengar dari ucapan.
Kamu harus ingat itu ya, Tut.
Ini, Ce, data-data saya.
Udah komplit semua?
Mudah-mudahan insya Allah minggu depan kamu udah bisa langsung masuk pelatihan ya.
Kamu berdoa, mudah-mudahan di sana kamu bisa dapat tempat yang
Amin. Kalau gitu saya permisi ya.
Harus gimana, Kum?
Kepercayaan itu tidak hanya bisa diucapkan, Ceng.
Tapi harus dibuktikan.
Sepertinya si EM teh pengen pisah.
Kamu sendiri pinginnya gimana?
Kok saya pengennya gimana?
Kum, saya teh sayang sama.
Sama dia, Kum.
Saya cinta sama
ATM.
kamu sayang atau butuh
Kenapa sih ngomong kayak gitu?
Agar EM percaya.
jujur sama dia
Jujur sama dia.
Kamu harus jujur dulu sama diri kamu.
Tidak gampang, Ceng.
Untuk bisa jujur pada diri sendiri.
Mana lagi aplikasi yang canggih.
Kemarin, Pak Ustadz.
Esi juga pulang beberapa minggu yang lalu.
Lihat orang baik.
Saya dibawakan oleh-oleh banyak.
Padahal saya tidak minta.
Gak sempet cari oleh-oleh buat Pak Ustadz.
Esi juga tidak sempat.
Nanti kalau ada yang pulang.
Em titipin buat Pak Ustadz ya.
Suka begitu.
Saya jadi risih.
Kalau dikasih oleh-oleh.
Akhirnya saya ambil juga.
Punten, Pak Ustadz.
Saya teh mau tanya.
Utangnya yang banyak.
Saya mau tanya masalah rumah tangga.
Apa yang harus dilakukan istri?
Kalau suaminya teh tidak setia.
Atau kalau masalah rumah tangga mah saya tahu.
Takut, eh?
Saya takut kalau nanti.
Gara-gara saya kamu teh berpisah.
Dosa saya besar.
Sebelum kamu memutuskan sesuatu.
Tanya pada dirimu sendiri.
Kenapa kamu dulu menikahi
kita akan mencari